Mahkamah Konstitusi MK menggelar sidang perkara nomor 24 garis miring PUU 20 garis miring 2022 pada Rabu siang. Memiliki pengertian terhadap perkawinan beragama, sehingga perlu mendahulukan pengaturan sebagai berikut. Pasal 2 ayat 1, perkawinan adalah
Sidang berupa pemeriksaan pendahuluan pengujian material Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan.
Sudah memiliki sertifikasi, di dalamnya ada juga sistem Memperkarakan undang-undang tersebut yang tidak mengakui perkawinan beda agama.
Adalah seorang warga asal Papua yang berinisiatif menggugat undang-undang tersebut.
Mengapa saya ajukan gugatan?
Karena memang sebelumnya saya pernah merasakan, mengalami satu peristiwa.
Di mana terjadi kegagalan untuk melangsungkan pernikahan beda agama.
Antara saya yang Kristen, Katolik, dengan mantan pacar yang adalah beragama Islam.
Perbedaan agama merupakan alasan utama pihak keluarga mantan kekasih Ramos.
Untuk tidak menggelar pernikahan.
Tentangan pihak keluarga mantan kekasihnya itu ikut diperkuat Undang-Undang Perkawinan. Apa pun dan dari siapa pun calon suami
Yang dianggapnya multitafsir.
Pasal 2 Undang-Undang Perkawinan menyebut,
Perkawinan sah apabila dilakukan menurut hukum masing-masing agama.
Negara memaksa kedua belah pihak untuk memeluk satu agama saja.
Kuasa pemohon menganggap.
Perkawinan beda agama merupakan masalah lama yang tidak selesai.
Negara perlu memberikan solusi atas tidak diakuinya pernikahan beda agama.
Kuasa hukum pemohon juga menyesalkan solusi ketiga yang diberikan negara.
Solusi berupa meminta kedua belah pihak.
Memeluk hanya satu agama dianggapnya sama saja membohongi Tuhan.
Negara dinilai menyuruh warganya berbuat dosa.
Sementara Mahkamah Konstitusi meminta pemohon untuk memperbaiki fokus gugatan.
Menurut anggota majelis hakim,
Permohonan pada perkara ini masih belum fokus.
Sidang kedua akan ditentukan kemudian setelah pemohon melakukan revisi.
Majelis hakim memberikan tenggat hingga 29 Maret mendatang.
Kuasa pemohon berharap jika permohonan ditolak,
MK dapat mengeluarkan pertimbangan untuk disampaikan kepada pemerintah.